Jika di Surabaya, pembagian daging kurban berlangsung ricuh.
Di Situbondo, belasan daging sapi yang hendak dibagikan.
Ditemukan membusuk akibat mengandung cacing hati.
Petugas Dinas Peternakan pun langsung meminta daging sapi tersebut dimusnahkan.
Sidak penyakit antraks oleh Dinas Peternakan Situbondo.
Langsung menyasar ke tempat pemotongan hewan di sekitar kantor pemerintah daerah.
Namun petugas justru menemukan fakta yang lebih mencengangkan.
Puluhan potong organ dalam sapi kurban terindikasi penyakit distomatosis.
Atau hati yang penuh dengan parasit cacing hati.
Bahkan dalam beberapa potongan bagian organ hati sapi.
Ditemukan dalam kondisi yang sudah membusuk akibat banyaknya jumlah cacing yang menyerang.
Hal ini ditandai dengan seluruh bagian daging yang berubah menjadi kapur putih.
Dan mengeras membentuk butiran hitam.
Petugas pun langsung melarang panitia membagikan ke warga.
Dan meminta agar segera dimusnahkan karena sangat berbahaya.
Supaya daging-daging yang akan disebarkan kepada masyarakat.
Itu bisa memenuhi kriteria asuh, yaitu aman, sehat, utuh, dan halal.
Sementara potongan daging lainnya dinyatakan aman.
Untuk dibagikan kepada warga setelah melalui pemeriksaan uji penyakit parasit.